Rani masih bekerja di sini?
Semenjak jadi istriku, dia mengundurkan diri.
Kalau aku tidak salah lihat, Rani sedang hamil.
Sudah berapa bulan?
Berarti bertepatan dengan kelumpuhan Lala.
Apa maksud Mas Raka bertanya seperti itu?
Aku hanya sekedar bertanya.
Karena semalam aku didatangi arwah Lala.
Yang ingin bertemu dengan Rani.
Lalu dia pergi dengan menangis.
Berarti apa yang kau katakan di kuburan itu benar.
Bahwa kau telah menyakiti hati Lara.
Kamu kenapa sih, Hen?
Dari tadi diam terus.
Ada masalah di kantor?
Tadi siang Mas Raka datang ke kantor.
Semalam arwah Lala datang menghampirinya.
Setelah itu dia pergi sambil menangis.
Yang membuat aku heran.
Kenapa?
lalu dia pergi
lalu dia pergi
lalu dia pergi
lalu dia pergi
kenapa arwah lala mencari kamu
bukan mencari aku
Arwahnya akan terus muncul dan bergentayangan.
Karena matinya tidak wajar.
Dia tidak ikhlas dan penasaran.
Dia mencari saya, Mbah.
Apa dia mau menuntut balas atas kematiannya?
Bisa jadi begitu.
Mbah harus segera mengambil tindakan.
Kalau didiamkan saja, maka rahasia kita akan terbongkar, Mbah.
Itu kan rahasiamu, Non.
Tapi kan Mbah yang menyantetnya.
Atas perintahmu kan?
Saya mengalah, Mbah.
Agar Mbah mau menghalangi arwah Lala untuk muncul di dunia nyata.
Karena saya masih mempunyai satu keinginan.
Untuk memiliki seluruh kekayaan Henry.
Dan kalau arwah Lala muncul terus, dia akan curiga.
Dan nanti saya tidak bisa mendapatkan keinginan saya.
Jadi, Mbak bisa kan membantu saya menghalangi munculnya arwah Lala?
Itu persoalan gampang, Non.
Tapi kamu mesti keluar ongkos lagi. Bagaimana?
Gak masalah, Mbah.
Sebut saja berapa.
Biasa, periksa kandungan ke dokter.
Aku baru telepon Dokter Dewi.
Katanya kamu nggak ke sana.
Lagi pula ini bukan jamnya kontrol.
Makanya aku pergi kontrol ke dokter lain.
Soalnya hari ini tidak ada jatah kontrol di Dokter Dewi.
Kenapa kamu mesti kontrol ke dokter lain?
untuk memastikan kandungan kebenaran